Sebanyak 72 narapidana Lapas Sukamiskin Bandung.
Mendapatkan remisi pada hari Lebaran kali ini.
Dari jumlah itu, 12 di antaranya merupakan narapidana kasus korupsi.
Tidak tampak banyak aktivitas di luar Lapas Sukamiskin, Bandung.
Pada pagi hari saat Lebaran.
Pasalnya untuk menghindari penyebaran virus COVID-19.
Narapidana tidak diizinkan menerima kunjungan.
Baik pada hari Lebaran maupun pada hari biasa.
Sebanyak lebih dari 70 narapidana mendapatkan remisi.
Atau pengurangan masa tahanan.
Orang di antaranya merupakan terpidana kasus korupsi.
Remisi yang diberikan paling sedikit selama 15 hari.
Dan yang terbanyak selama 2 bulan.
Dari sebanyak 348 orang itu,
Kita telah mengusulkan sebanyak 72 orang.
Untuk mendapatkan remisi.
Tentu orang tersebut yang 32 ini.
Tentu sudah memenuhi semua persyaratan.